Presiden Joko Widodo menumpahkan kekesalannya kepada politikus yang mengaitkan program pemerintah dengan politik.
Salah satunya tentang dana kelurahan yang akan dikucurkan pemerintah kepada rakyat.
Presiden menegaskan rencana dana kelurahan tidak ada kaitannya dengan Pilpres.
Sehingga tahun depan akan ada dana kelurahan, tapi kok rame, saya juga heran.
Ini dana ini untuk rakyat kok, untuk memperbaiki jalan di kampung, memperbaiki selokan yang ada di kampung-kampung, kok jadi rame.
Ini kan semuanya komitmen pemerintah untuk masyarakat, untuk rakyat, bukan untuk siapa-siapa.
Jangan dihubung-hubungkan dengan politik, dikit-dikit dihubungkan dengan politik, nggak rampung-rampung kita ini.
Kita ini segala hal selalu dihubungkan dengan politik.
Padahal kehidupan ini tidak hanya politik saja, ada sosial, ada ekonomi, ada budaya, semuanya ada.
Kenapa setiap hal pasti dihubungkan dengan politik?
Itulah kepandaian para politikus mempengaruhi masyarakat.
Banyak politikus yang baik-baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.